Panitia seleksi calon anggota Komnas HAM telah menyelesaikan seleksi tahap pertama.
Dan kini ada sebanyak 28 calon anggota Komnas HAM yang akan kembali diseleksi menjadi 14 calon.
Pada tahap sebelumnya ada 60 calon anggota yang diseleksi meliputi kompetisi, kapasitas, integritas, dan independensi.
Pada tahap ini sempat terjadi masalah lantaran adanya anggota calon yang diduga terafiliasi dengan parpol, ormas radikal, dan terlibat korupsi serta kasus lainnya.
Panitia seleksi dibantu instansi pemerintah lainnya serta organisasi masyarakat melakukan penelitian rekam jejak terhadap masing-masing calon.
Dan kini tersisa 28 orang yang melaju ke tahap selanjutnya yang nantinya akan menjalani tes fisik, psikotes, serta wawancara.
pada tahap sebelumnya ada sebanyak dua puluh delapan calon anggota kompetisi yang diseleksi meliputi kompetisi kapasitas dan independensi
Bang, bisa jelasin nggak sih Bang, apa sih alasan Bang Haris untuk ikut dalam seleksi anggota Komnas HAM ini?
Sebetulnya ada dua alasan yang sangat kontradiktif ya.
Di satu sisi saya nggak mau masuk Komnas HAM karena lembaga itu lumayan ruwet dan hancur hari ini gitu.
Kan ada banyak masalah, nanti bisa saya jelaskan.
Yang kedua, di sisi yang lain.
Saya melihat bahwa isu hak asasi makin banyak ditinggalkan oleh pemerintahan.
Oleh karenanya penting ada satu lembaga yang punya akses lebih ya.
Kan kalau di LSM ada pertarungan siapa punya teman di dalam sana, dalam sini, bagaimana bisa ngobrol sama mereka.
Lalu lobby-lobby yang jadi kayak semacam apa namanya mencari koin di jalan setapak yang gelap.
Itu kan juga makin banyak menimbulkan kecurigaan yang tidak baik juga.
Harusnya kan isu hak asasi, isu yang dijamin oleh konstitusi dan juga dijamin oleh berbagai hukum.
Harusnya menjadi terang benderang.
Diagendakan atau tidak, dipenuhi atau tidak, siapa yang melakukan apa, hasilnya apa, harusnya semua terang.
Nah, Komnas HAM menurut saya salah satu lembaga di antara lembaga lain.
Ada Komnas Perempuan, ada KPAI, ada Ombudsman.
ya itu juga
Yang punya kontribusi atau seharusnya bisa membuat ini menjadi terang.
Tetapi ada banyak orang-orang yang dapat mandat duduk di dalam komisi-komisi tersebut, dalam hal ini Komnas HAM.
Yang menurut saya gagal total.
Sibuk sama diri sendiri, bertarung, nggak bisa ngatur sekjennya.
Banyak orang-orang di dalam birokratnya atau staf ahlinya yang menurut saya sudah nggak capable lagi dengan kondisi hari ini.
Yang nggak pernah dievaluasi.
Ada korupsi di dalamnya.
Ya, bicara HAM nggak jelas.
Nggak ngerti hak asasi bahkan.
Nah, situasi ini ada dua situasi ini yang saya hidup di tengah situ.
Saya secara personal memang punya tanggung jawab sosial.
Saya hampir 20 tahun karir saya di dunia hak asasi manusia.
Saya dedikasikan di sana saya belajar.
Saya kalau orang Jakarta bilang nyebur di situ.
Kotornya saya cium, bukan saya rasakan lagi.
Saya bertarung di situ.
Itu tanggung jawab sosial saya juga.
Jadi ada situasi itu.
Lalu juga berbagai teman, pihak, kalangan juga mengapresiasi dengan ada yang meminta, ada yang mendorong, ada yang menyarankan.
Ada yang berkalkulasi meminta saya untuk masuk.
Ada juga yang bilang untuk tidak masuk.
pak maris maaf saya potong sebentar

ada yang berkalkulasi meminta saya untuk masuk
Kita berbicara mengenai lembaga ini yang tadi.
Bang Haris sudah sempat menyebutkan bahwa sedikit sudah mulai hancur begitu Komnas HAM di Indonesia.
Apa kira-kira yang paling esensial yang perlu diperbaiki dalam lembaga ini?
Ada sejumlah hal.
Saya sebenarnya secara pribadi saya sudah bikin pemetaan.
Saya sudah presentasikan ketika debat publik ya, secara lisan.
Tapi nanti saya insya Allah kalau ada waktu saya akan tulis.
Orientasi kerja harus diperbaiki.
Jadi ada 7 isu yang harus dikedepankan.
Dan 7 isu itu sebetulnya mencakup semua keresahan banyak kalangan.
Saya banyak bergaul dengan berbagai kalangan yang menggunakan kata kunci hak asasi.
Tapi kalau lebih spesifikan mereka semua berbeda-beda.
Tapi hal itu masuk dalam 7 kategori besar.
Nanti kalau ada waktu saya bisa lebih jauh menjelaskan.
Yang kedua, evaluasi.
Menurut saya evaluasi yang cenderung pada cuci bersih Komnas HAM.
Harus dibersihkan Komnas HAM.
Saya nggak peduli komisionernya, security-nya, drivernya, staf ahlinya.
Asisten-asisten yang menurut saya sudah tua tapi hasilnya tidak kelihatan.
Mestinya kalau tua mereka menjadi ahli, tapi kok makin berlumuran dengan kegagalan yang ada di dalam Komnas.
Birokrasi, data, cara kerja.
Komnas HAM itu hobinya bikin rekomendasi.
Dan banyak lembaga negara hobinya bikin rekomendasi.
Padahal rekomendasi harus diperjuangkan.
Dia harus dikawal.
Anda kirim rekomendasi, minggu depan Anda tanya ke kantor kementerian atau ke presiden, sudah dijalankan belum?
Targetnya adalah lembaga lembaga ini memang dimusuhi, dibenci, nggak disuka.
Karena memang lembaga-lembaga ini tugasnya mengawasi.
Jangan berteman sama pemerintah.
Banyak orang bilang kalau masuk Komnas HAM, masuk komisi ini Anda harus punya akses A, I, O, A, I.
Yang penting kita harus punya mandat.
Punya kemauan dan keberanian.
Dan kemampuan untuk menjalankan mandat.
Menyampaikan ke kantor pemerintah ini.
Ini semua hal-hal yang harusnya dikedepankan oleh komisi-komisi negara seperti Komnas HAM.
Tadi Bang Haris sempat menyinggung soal kita harus punya keberanian, harus punya mandat.
Sedangkan selama ini berpuluh tahun.
Komnas HAM ini bercokol.
Maksud saya Komnas HAM ini ada di Indonesia.
Kita membicarakan mengenai betapa sulitnya untuk bisa bikin pengadilan ad hoc HAM.
Yang dari dulu selalu menjadi wacana mengenai tragedi Trisakti 1, Semanggi 1, Semanggi 2, Trisakti.
Dan juga aksi Kamisan yang bentar lagi udah mau ke 500 kalinya.
Maksudnya Bang Haris juga selama ini bergerak di dunia hak asasi manusia.
Apakah dengan menuju reformasi baru dengan pemilihan baru para anggota-anggota.
Komnas HAM ini akan membuat sesuatu yang baru juga.
Gebrakan untuk bisa memberikan keadilan kepada para orang-orang korban di masa lalu ini, Bang?
Secara mandat saya punya tanggung jawab untuk mencari jalan.
Jangan-jangan jalannya ada, hanya ditutupi dengan semak belukar.
Semak belukar politik dan kepentingan.
Nah, itu yang menurut saya kita harus.
Singkirkan semua itu.
Dalam hak asasi manusia, yang namanya pelanggaran HAM bukan ketika peristiwa itu terjadi.
Anda tadi menyebut kasus Trisakti Semanggi.
Pelanggaran HAM itu bukan sekedar pada peristiwa 12 Mei.
Atau pada peristiwa-peristiwa Semanggi.
Ketika terjadi saja.
Tetapi penuntasan pasca peristiwa pun bisa terjadi sejumlah pelanggaran hak asasi.
dan menurut saya negara negara kita kita harus mencari jalan

Sedang meneruskan tindakan-tindakan pelanggaran hak asasi manusianya.
Dengan tidak melakukan penyelesaian kasus-kasus tersebut. Gitu.
Kalau di teman-teman tuh, dulu saya waktu di Kontras, teman-teman menyebutnya pingpong.
Kita sudah ke DPR, kita sudah ke Kejaksaan Agung, kita sudah datang ke istana.
Anda sebutkan presiden mana? Presiden.
Gus Dur kita sudah datangi.
Megawati kita datangi.
SBY kita datangi.
Lalu Jokowi kita datangi.
Semuanya sudah disampaikan.
Tetapi nggak ada yang kena.
Nggak ada yang nggak becus semuanya untuk melakukan penyelesaian.
Karena mereka kejebak pada politik militer, pada politik para purnawirawan.
Yang para purnawirawannya di rezim ini duduk lagi nyaman di kursi yang empuk di sekitar kekuasaan Jokowi.
tapi kita tidak boleh peduli
Tapi kita nggak boleh peduli sama itu semua.
Karena urusan kita bukan bernegosiasi berpolitik dan mengatur kepentingan satu sama lain.
Tetapi harus diingatkan bahwa dengan bahasa hak pelanggaran HAM atau bahasa hak asasi manusia.
Bahwa kalau Anda terus kayak gini, Andalah yang hari ini menjadi bagian dari pelanggar HAM itu sendiri.
Banyak orang bilang Jokowi nggak mau ngurusin pelanggaran HAM karena bersinggungan sama tentara hari ini.
Banyak rumor yang beredar kuat bahwa tentara.
Ada di kelompok yang seberang ketika Pilkada Jakarta kemarin.
Akhirnya Jokowi kejebak harus membangun negosiasi.
Apakah kita harus berurusan sama soal seperti itu? Tidak bisa.
Karena hak asasi berurusan dengan manusia, berurusan dengan komitmen bangsa yang namanya konstitusi.
Makin Anda pinggirkan karena Anda hanya mikirin ketenangan-ketenangan sesaat.
Makin Anda menjadi bagian dari peristiwa-peristiwa berdarah yang tidak berujung pada pemenuhan soal keadilan.
Nah, kita harus sampaikan.
Jaksa Agung kita nggak ngerti belas ngomong hak asasi.
Muter sana, muter sini.
Kalau dalam sisi pengadilan HAM, kita dari Komnas HAM harusnya ke kejaksaan.
Hari ini kalau kejaksaannya nggak mau, tidak mau.
Cuma tidak mau meneruskan.
Maka kita harus melakukan pemantauan dan kita umumkan lagi ke publik bahwa ini loh.
Aktor-aktor hari ini yang tidak mau menyelesaikan.
Bukan masuk di ruang-ruang gelap.
Komnas HAM yang belakangan ini, yang hari ini masih ada orang-orangnya, sibuk bernegosiasi politik.
Keluar masuk kantor Menko Polhukam.
Coba cari akses ke kantor presiden.
Ngomong mendek-mendek, ribut di dalam siapa yang berangkat, siapa yang tidak.
Menurut saya nggak usah kayak begitu.
Ini komisi negara.
Dia mengawasi pemerintahan.
Dan dari situ dia minta secara terbuka.
Kenapa harus tertutup?
Orang ini urusan hukum.
Hukumnya diumumkan secara terbuka.
Ini kan bukan hukum yang gelap.
Ini hukum yang terbuka untuk umum.
Semua publik harus dikasih tahu perkembangan implementasinya.
Baik, Bang Haris.
Jadi memang ini Komnas HAM ini menurut Anda memang tata kelola organisasi dan lembaganya juga tentunya harus ada perubahan begitu ya Bang Haris.
Baik, terima kasih. Perubahan banget. Baik.
Terima kasih Haris Azhar atas waktu Anda untuk After 10.
Komisi Nasional Hak Asasi Manusia atau Komnas HAM keberadaannya sejak tahun
1993 hingga kini memang masih sangat dibutuhkan tentunya karena kerap kali terjadi peristiwa pelanggaran HAM yang terjadi di Indonesia.
Namun, seberapa penting keberadaan Komnas HAM di Indonesia?
Sejak berdirinya Komnas HAM berdasarkan pada tahun 1993 dan diperbaharui sesuai mandat Undang-Undang Nomor 39 Tahun 1999.
Lembaga tersebut memiliki tujuan untuk meningkatkan perlindungan.
Dan penegakan hak asasi manusia di Indonesia.
Dalam kerjanya, Komnas HAM akan menindaklanjuti laporan pengaduan masyarakat terkait kasus dugaan HAM yang selanjutnya hasil penyelidikannya akan dilaporkan kepada Kejaksaan Agung.
Namun demikian, Komnas HAM mempunyai kewenangan melakukan penyelidikan pelanggaran HAM berat dan bisa membentuk tim ad hoc yang terdiri dari unsur Komnas HAM dan unsur masyarakat.
Komnas HAM sudah menyelesaikan penyelidikan kasus pelanggaran HAM berat seperti peristiwa Trisakti, Semanggi 1 dan 2, peristiwa kerusuhan Mei 1998, peristiwa Talangsari, dan beberapa peristiwa nasional lainnya.
Komnas HAM masih terus bekerja untuk mengungkap kasus pelanggaran HAM yang terjadi di Indonesia walaupun sudah 5 kali periode pergantian kepengurusan. Tidak berarti bahwa Jokowi
Muhammad Rifqi, CNN Indonesia.